Hari ini kartu Jakarta Pintar dan kartu Indonesia Pintar memang menghebohkan dunia maya.
Bahkan menimbulkan polemik di tingkat masyarakat.
Sejatinya memang dua kartu ini dirancang untuk mendukung proses kegiatan belajar dan mengajar di sekolah.
Untuk warga yang memiliki nomor induk kependudukan Jakarta dan bersekolah di Jakarta.
Mereka bisa memiliki kartu Jakarta Pintar.
Sedangkan untuk kartu Jakarta Pintar yang merupakan, atau maksud kami Kartu Indonesia Pintar yang merupakan program nasional.
Sasarannya adalah seluruh warga negara Indonesia yang tentunya telah memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh undang-undang.
Namun kini keberadaan kedua kartu tersebut seakan menorehkan kontroversi.
Adalah calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang mengkritik adanya sebuah pergub yang melarang warga DKI Jakarta untuk mencairkan KIP atau Kartu Indonesia Pintar.
Atas kritikan calon gubernur nomor 3 itu, kubu petahana tidak tinggal diam.
Dan untuk membahas polemik seputar Kartu Jakarta Pintar dan juga Kartu Indonesia Pintar,
Yang hingga saat ini kabarnya tidak boleh beredar, terdistribusi dan dinikmati oleh warga ibu kota.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bung Ansi Lema, jurubicara tim pemenangan pasangan Ahok dan Jarot.
Selamat malam, Bung Ansi.
Selamat malam, Budi.
Kemudian ada Bang Jimmy Paat, Ketua Koalisi Pendidikan Indonesia.
Anggota Koalisi Pendidikan Indonesia.
Selamat malam, selamat datang Bang Jimmy.
selamat malam mas budi
Ya, saya akan sebelum kita masih menunggu juga anggota tim pemenangan pasangan Anies dan Sandi.
Untuk bisa bergabung bersama kita.
Sebelumnya saya akan konfirmasi dulu ke Bung Ansy Lema.
Hari ini publik kemudian dikagetkan ini.
Atas komentar Pak Anies Baswedan, calon gubernur DKI Jakarta.
Mengatakan bahwa Kartu Indonesia Pintar yang merupakan salah satu program andalan kampanye dari Presiden Joko Widodo.
Kemudian ditolak masuk ke Jakarta oleh Gubernur Ahok.
Apa komentar dan alasannya sebenarnya?
Ya, ada beberapa hal yang ingin saya luruskan terlebih dahulu.
Yang pertama menyangkut Kartu Indonesia Pintar.
Dan yang kedua menyangkut kartu Jakarta Pintar.
Dan relasi antara keduanya.
Karena yang berkembang di masyarakat ada yang mengatakan bahwa gagasan Kartu Jakarta Pintar ini.
Ini bukan diinisiasi oleh Presiden Joko Widodo.
Padahal kita ketahui bahwa sejak kampanye Pilpres 2014 yang lalu.
Itu ke mana mana Presiden Joko Widodo senantiasa membawa tiga kartu.
Kartu Indonesia Pintar, ya, Kartu Indonesia Sehat, dan Kartu Keluarga Sejahtera.
Pada.
Saat tanggal 3 November 2004.
Itu Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Mengintrodusir ataupun mendeklarasikan tiga kartu ini.
Kartu Indonesia Sehat, Kartu Indonesia Pintar, dan Kartu Keluarga Sejahtera.
Pada tanggal 3 November 2014 setelah dilantik.
Dan ini merupakan program perdana dari Joko Widodo.
Tetapi sebelum ada Kartu Indonesia Pintar.
Saat menjadi gubernur DKI Jakarta.
Gubernur Joko Widodo telah memiliki satu program.
Prioritas atau program unggulan, program strategis.
Yang namanya adalah Kartu Jakarta Sehat.
Kartu Jakarta Pintar.
Kartu Jakarta Pintar.
Inti dari Kartu Jakarta Pintar ini adalah memberikan donasi.
Ya, kepada warga Jakarta yang dinilai tidak mampu secara ekonomis.
Untuk kemudian mereka memiliki akses ya.
Bisa menempuh pendidikan mulai dari jenjang pendidikan dasar.
Menengah hingga pada jenjang tingkatan atas.
Dan kartu Jakarta Pintar ini dialokasikan.
Didistribusikan setiap bulan kepada warga Jakarta.
Yang masuk dalam seleksi ataupun kriteria ini.
Nah, bagaimana relasi antara kartu Jakarta Pintar?
Dan Kartu Indonesia Pintar yang dikatakan.
Sebenarnya Pak Ahok itu tidak anti ataupun melarang.
Beredarnya kartu Indonesia Pintar di DKI Jakarta.
Kan sudah disurati oleh Menteri Anies bahwa Pak Ahok.
Sebenarnya dasar pemikirannya adalah.
Pak Ahok ingin menghindari ya penerima ganda.
Penerimaan yang sifatnya double.
Karena apa? Karena substansi dari Kartu Indonesia Pintar.
Itu sebenarnya sama dengan kartu Jakarta Pintar.
Orang Kartu Indonesia Pintar ini dibuat oleh Presiden Joko Widodo.
Yang sebenarnya dikembangkan dari konsep Kartu Jakarta Pintar.
Yang dilakukan, diimplementasikan oleh Joko Widodo dan Basuki Cahayapurnama.
Pada saat menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Konsep inilah yang kemudian dibawa pada level nasional.
Ketika Presiden Jokowi menjadi Presiden Republik Indonesia.
Nah, Pak Ahok menyadari bahwa kartu Indonesia Pintar.
Ya, itu dananya bersumber dari APBN.
Dan spirit APBN itu adalah keberpihakan pada
Negara Kesatuan Republik Indonesia, NKRI.
Karena itu mestinya ya perspektif ya yang dikembangkan.
Itu tidak hanya melulu pada Jakarta atau Jawa.
Tetapi kepada bagaimana juga memperhatikan daerah-daerah lain yang membutuhkan.
Maksud Anda subsidi silang seperti itu?
Jakarta itu memiliki anggaran yang cukup besar.
Kalau bicara APBD, sumber APBD itu yang dasar.
Itu adalah PAD, pendapatan asli daerah.
Dan DKI Jakarta setiap tahun memiliki anggaran lebih dari
70 T untuk membiayai berbagai program pembangunannya termasuk pendidikan.
Menurut Basuki Cahayapurnama, Jakarta merasa cukup.
Karena merasa cukup kemudian ya sebaiknya kartu Indonesia Pintar.
Ini didistribusikan, dialokasikan kepada daerah-daerah lain yang lebih membutuhkan.
Misalnya kawasan Indonesia Timur yang memang memiliki kebutuhan yang lebih dalam aspek pendidikan.
Dan Basuki Cahayapurnama ini bukan hanya katakanlah ya.
Mengatakan bahwa tidak perlu kartu Indonesia Pintar di DKI Jakarta.
Tetapi dana alokasi umum, dana alokasi khusus yang sebenarnya dialokasikan untuk DKI Jakarta.
Ini juga ditolak oleh Pak Ahok karena merasa bahwa Jakarta cukup.
pak ansi kalau ketika gubernurnya merasa jakarta cukup kemudian warga jakarta
Ketika gubernurnya merasa Jakarta cukup, kemudian warga.

Dari kartu Jakarta Pintar yang dialokasikan dari APBD DKI Jakarta itu.
Bukannya ketika Gubernur Ahok menolak ada tambahan hak lain sebagai warga negara Indonesia.
Ini para murid-murid atau para pelajar yang kemudian masih warga negara Indonesia ini kan.
Terutama meskipun dia warga Jakarta.
Dia kan juga berhak untuk menerima kartu Indonesia Pintar.
Apakah itu memang tidak cara itu merupakan cara atau bagaimana Gubernur Ahok memutus hak

Gubernur Ahok itu berpikir ala negarawan.
Yang dia pikirkan tidak saja kemajuan warga Jakarta.
Tetapi juga kalau bicara APBN yang dia pedulikan itu adalah warga Indonesia.
Dari Aceh sampai Papua, dari Miangas hingga Pulau Rote.
Apa yang kurang dari sisi anggaran di DKI Jakarta ini?
Bagaimana dengan hak
Anggaran sudah cukup. Hari ini ada sekitar 600 ribu siswa siswi penduduk Jakarta.
Yang bisa menikmati kartu Jakarta Pintar ini.
Dan pemerintah DKI Jakarta menganggarkan lebih dari 1,5 triliun setiap tahun untuk dialokasikan untuk program ini.
Karena itu sebenarnya apa yang dilakukan oleh Basuki Cahayapurnama ini bagian dari keberpihakan dia.
Bagian dari kepedulian dia sebagai gubernur Jakarta terhadap anak-anak Indonesia yang lain.
Bukan cuma berpikir dalam konteks DKI.
Meskipun mengurangi hak anak Jakarta yang Tidak ada yang dikurangi.
Tidak ada yang dikurangi.
Kalau Jakarta Pintar, kartu Jakarta Pintar itu dialokasikan setiap bulan.
Ya, dalam bentuk auto debit.
Sementara kartu Indonesia Pintar itu dialokasikan per semester.
Bahkan hari ini Pak Ahok itu sudah mulai mengembangkan.
Bukan saja memberikan KJP bagi siswa SD, SMP, SMA, dan SMK.
Bahkan sudah dikembangkan ya dalam bentuk Kartu Jakarta Mahasiswa Unggulan KJMU.
Ada baru lagi nih.
Ada baru lagi. Jadi.
Bagi para penerima KJP yang berprestasi, mereka itu mendapatkan setahun 18 juta rupiah ya untuk bisa bersekolah melanjutkan pendidikan.
Jadi itu kurang lebih 26.
dua puluh enam perguruan tinggi negeri yang tersebar di indonesia
Kurang lebih itu alasan kemudian Gubernur Ahok menolak KIP masuk ke Jakarta karena memang merasa.
Menghindari tumpang tindih penerimaan.
Nah, ini jangan sampai tidak tepat sasaran.
Bang Jimmy, Anda melihat bahwa memang jika KIP kemudian dimasukkan atau didistribusikan atau diberikan kepada warga.

Sudah dapat KIP, KJP, kemudian ditambah KIP ya double, sederhana.

oke bang jimmy anda melihat bahwa memang jika kip kemudian dimasukkan atau diberikan kepada warga

dua dua kali saya pikir

mungkin bisa jadi asumsinya dia menganggap kurang
Ya, artinya Pak Anies benar kalau itu kurang.
Tapi kalau begitu saya memperkirakan kalau tadi.
Saya tidak tahu kira-kira berapa T untuk pendidikan di Jakarta.
Alokasi sekitar berapa? 3 T atau
Nah, saya pikir kalau asumsinya Pak Anies seperti itu.
Perkiraan saya memang bisa ditambah.
jadi menurut anda memang tidak perlu lagi ada double seperti itu
Saya tidak perlu kalau DKI Jakarta sih uangnya banyak.
Meskipun biaya hidup dan tingkat apa atau biaya hidupnya di Jakarta juga jauh lebih tinggi dibanding daerah lain.
Iya, kan tadi saya asumsikan, sama-sama asumsi kan.
Pak Anies asumsinya begitu, kurang.
Kalau misalnya kurang, saya bilang kalau kurang ya tinggal ditambahkan sama dia.
Sama DKI, sesederhana itu saya pikir.
Jadi saya pikir kalau saya melihat KJP atau KIP.
Saya pikir tidak berhenti di situ.
Kan asumsinya ini atau tujuannya ya, tujuan KJP dan KIP ini kan agar masyarakat miskin memperoleh akses ke pendidikan.
Akses pendidikan.
Tapi menurut saya tidak cukup akses ke pendidikan.
Tidak cukup gitu.
Harus lebih begini, maksudnya tidak cukup.
Kalau dilihat data misalnya dari anak umur sekolah 10 tahun sampai tingkat SMA.
Lihat jumlah SD misalnya, saya nggak ada data yang paling baru ya.
Data misalnya jumlah murid di Jakarta 2014-an ya, mungkin nambah sedikit.
Dan masih banyak yang belum Kemudian di SMP-nya.
kemudian di smp nya tiga ratus empat puluh lima sma nya kemudian tiga ratus empat puluh itu kurang terus
Apakah karena persoalan aksesnya, karena kurang duit, atau persoalan lain?
Nah, itu yang saya maksud, tidak cukup dengan akses diberi dengan uang.
Orang miskin itu tidak cukup diberi uang.
Harus lebih dari itu.
Nah, Pak Anies tidak melihat seperti itu.
Pak Anies memperlihatkan ya tambah aja uang, tambah uang.
Saya pikir tidak cukup itu.
Tapi untuk pencerahan publik juga nih Bang Jimmy.
Sebenarnya apa sih yang membedakan antara sistem distribusi?
Sistem bantuan sosial dari Kartu Indonesia Pintar dengan Kartu Jakarta Pintar.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali bersama jurnal perikuti
Anda masih bersama kami dan di meja kita yang hangat ini sudah kedatangan tamu satu lagi.
Ada Bang Andre Rosiade, tim pemenangan dari Anies dan Sandi.
Selamat malam Bang Andre, terima kasih sudah bergabung bersama kita.
tapi sebelum saya akan berbicara
Bertanya kepada Bang Andre mengenai sesuatu yang hari ini menjadi polemik yang cukup besar.
Mengenai ketika Pak Anies mengatakan Pak Ahok menolak KIP masuk ke ibu kota.
Saya akan ke Bang Jimmy dulu.
Bang Jimmy, untuk pencerahan kepada publik.
Mungkin banyak sekali publik yang sering mendengar kartu Jakarta Pintar, kartu Indonesia Pintar.
Tapi belum tahu sebenarnya esensi perbedaan distribusi bantuan sosial dan jenisnya seperti apa gitu.
Mungkin bisa dijelaskan kepada publik, Pak.
Prinsipnya, saya kira prinsipnya tadi sama-sama hanya untuk.
Bukan hanya ya, prinsipnya agar anak rakyat masyarakat miskin itu punya akses.
Kedua-duanya sama ya, kedua-duanya sama.
Tapi kalau dilihat dari KJP, sederhananya lihat dananya aja lebih besar.
Seperti itu. Lagi-lagi mungkin asumsi.
Dana yang diterima oleh pelajar itu?
Ya, KJP kan lebih besar ya.
Itu satu. Kalau misalnya disuruh pilih juga.
Lalu suruh milih ya KIP sama KJP, tetap masyarakat Jakarta akan milih KJP karena lebih besar.
Nah, prinsipnya itu sama untuk akses tadi.
Itu buat saya poin itu tentu itu sangat baik buat saya tadi itu ya, harus punya akses ke masyarakat.
Lagi-lagi tapi saya bilang asumsinya hitungannya tepat.
Ya, mungkin masih kecil, harapan orang mungkin akan selalu menambah ya.
Kalau misalnya 100 ribu per bulan, KJP kalau tidak untuk SD 100 ribu sebulan.
Dan menarik kalau untuk mahasiswa unggulan itu di Jakarta itu 1 juta.
satu juta surapat kalau tidak salah
18 juta setahun.
Kalau kemudian Pak Ahok kemudian meminta warganya untuk memilih KJP atau KIP.
Pasti kan mungkin memilih KJP karena angkanya lebih besar.
Nanti kita akan tampilkan perbedaan signifikannya.
Tapi apakah sekali lagi pertanyaan yang sama seperti saya tanyakan ke Bung Ansi.
Apakah ini tidak mengurangi hak mereka sebenarnya?
Kan mereka juga warga negara Indonesia yang kemudian oleh undang undang berhak menerima bantuan sosial pendidikan berupa KIP juga.
Dan ditambah KJP.
Ini kan seperti ya blessing in disguise.
Aja gitu, Bang.
Secara substansi seperti apa menurut Anda?
Saya tidak melihat itu sebagai melanggar hak kalau saya tidak melihat seperti itu ya, dengan sangat menyesal.
Ini hanya mungkin saya pikir kalau memang maksudnya begini ya.
Kalau di Jakarta sampai bisa dapat dua begitu, taruhlah dengan jumlahnya kira-kira berapa lah?
Satu, taruhlah biasanya di daerah lain mungkin hanya 200 ribu rupiah.
Kemudian di Jakarta Rp500.000.
Boleh aja orang beralasan kehidupan di Jakarta lebih tinggi dan sebagainya.
Tapi dia mendapat lebih besar.
Kalau tidak mau katakan kurang adil.
Saya pikir kalau mau dapat dua ya semua tempat Indonesia dari ujung ke ujung dapat dua dong.
Maksudnya setiap daerah itu bikin lagi seperti kartu pintar, misalnya kartu pintar Flores atau apa segala di sana, kartu pintar Manado.
Dapat dua, kemudian dapat.
Kalau tujuannya ke sana ya nggak ada masalah.
Tapi kalau cuma satu sana ke Jakarta, ini privilege.
Masa dikasih keistimewaan Jakarta?
Nah, saya pikir sebagai pemimpin dari kacamata saya, dia harus menentukan dong.
Jadi keadilan ditentukan oleh.
Saya melihatnya dari kacamata itu.
Saya akan kembali ke Bang Andre.
Ini hal yang sangat prinsipil ketika Pak Anies kemudian mengungkapkan bahwa.
Ini mungkin publik juga banyak yang belum tahu sebelum akhirnya Pak Anies kemudian memberitahu pada hari ini gitu bang.
Ketika Pak Ahok kemudian menolak masuk ke KIP.
Untuk didistribusikan ke warga di Jakarta.
Apa yang kemudian melandasi, kemudian tiba tiba Pak Anies berujar seperti ini?
Oh baik, saya sedikit cerita karena Mas Ansy tadi cerita sedikit soal kartu Jakarta Pintar ya.
Pak Jokowi itu waktu meluncurkan kartu Jakarta Pintar itu, saya masih ingat itu.
Beliau ke kantor lalu bicara dengan kepala dinasnya waktu itu.
Ternyata terlihat kepala dinasnya kurang.
Lalu besok pagi Ketua Gerindra DKI Jakarta Bang Taufik.
Diminta datang oleh Pak Jokowi dan beliau Pak Jokowi berdiskusi dengan Ketua DPD Gerindra DKI.
Untuk membicarakan bagaimana caranya merealisasikan kartu Jakarta Pintar itu.
Karena waktu itu Pak Jokowi ini adalah gubernur yang dicalonkan oleh Partai Gerindra waktu itu.
Sehingga untuk mengamankan, membantu memuluskan program-program kegiatan Pemprov DKI.
Saat itu beliau selalu berkoordinasi dengan Partai Gerindra DKI.
Lalu Bang Taufik mengasihkan berbagai usul, lalu berkomunikasi dengan kepala dinas pendidikan saat itu.
Alhamdulillah meluncurlah kartu Jakarta Pintar. Itu sejarahnya.
Jadi ada kontribusi Gerindra Anda mau sebut.
Kita tentu harus memahami sejarah.
Lalu yang kedua, pernyataan Mas Anies soal hari Sabtu kemarin.
Bahwa Pak Ahok menolak ya.
Kartu Indonesia Pintar diterima di DKI Jakarta.
Saya ingin bicara sedikit bahwa ini soal azas keadilan. Ya.
Jadi DKI ya, masyarakat DKI itu membayar pajak yang disetorkan masuk ke APBN pemerintah pusat.
Nah, Kartu Indonesia Pintar ini bagian dari cara pemerintah pusat untuk memberikan hak pembayar pajak itu.
Pembayar pajak yang dilakukan DKI dikembalikan haknya kepada masyarakat DKI.
Nah, itu tidak ditolak oleh pemerintah.
Otomatis masyarakat DKI tidak menikmati pajak yang mereka bayarkan.
Satu ya. Jadi ini soal azas keadilan.
Yang kedua adalah ini realita yang harus kita hadapi.

khususnya madrasah ini fakta
Pintar itu tidak bisa memenuhi ekspektasi kebutuhan masyarakat.
khususnya madrasah ini fakta

khususnya madrasah ini fakta
bahwa kartu jakarta pintar itu tidak bisa memenuhi ekspektasi kebutuhan masyarakat dki yang berada di madrasar
oke pakai earthadamente

Segalanya. Jadi akses mereka.
Yang masih di madrasah.
Itu masih kurang diperhatikan oleh.
Ini fakta loh saya bicara.
Maksudnya tidak dibagikan kartu.
Atau tidak mendapatkan bantuan sosial?
Ada yang terbagi kartu, ada yang belum.
Jadi belum maksimal.
Jadi perhatiannya berbeda antara.
SD negeri dengan yang ada.
Anda mau menyebut Gubernur Ahok melakukan diskriminasi.
Enggak, saya nggak menyebutkan diskriminasi.
Kartu Jakarta Pintar.
Itu belum terdistribusi.
Khususnya untuk madrasah.
Sehingga Mas Anies sebagai
Menteri Pendidikan saat itu.
Yang memahami kondisi.
Secara lebih komprehensif ya.
Tentu memerhatikan bahwa.
Ini ada hak dan coba.
Membantu pemerintah DKI Jakarta.
Pelajar yang ada di DKI.
Yang tidak mampu.
Membutuhkan bisa terbantu.
Jadi ini kembali ke azas keadilan.
Satu lagi informasi yang perlu diketahui oleh masyarakat DKI.
Dki ini tidak pernah.
Udah 9 tahun.
Tidak pernah mendapatkan.
DAU, dana alokasi umum.
DKI hanya mendapatkan.
Dak dari pemerintah pusat.
Untuk sertifikasi guru.
Dan itu untuk pendidikan sertifikasi guru kan, Bang?
Jadi intinya ini soal azas.
Berkeadilan. Kita tidak perlu.
Berpolemik soal KJP dan KIP.
Mas Anies sebagai.
Menteri Pendidikan memahami.
Program dari Pak Jokowi.
Gubernur DKI saat itu maupun.
Sebagai Presiden Republik Indonesia.
Karena Mas Anies dari awal pendaftaran.
Sampai memenangkan Presiden Jokowi.
Berkampanye keliling Indonesia, beliau mendampingi.
Hari-hari sehingga tahu program.
Dan mimpi besar Pak Jokowi.
Di mewujudkan Indonesia yang lebih baik.
Bang Andre, kalau Anda beberapa kali.
Meng-highlight azas keadilan.
Azas keadilan ini yang diperjuangkan oleh.
Pak Anies Baswedan, bukankah
Tadi sudah dikonfirmasi oleh tim pemenangan.
Ahok Jarot. Memang kalau orang.
Menerima dua kartu.
Yang kemudian ya ini dianggapnya.
Berlebih. Ini bukannya bukan.
Malah tidak adil atau tidak
Fair untuk daerah lain yang memiliki hanya satu misalnya.
Pemerintah pusat sudah memetakan.
Anggaran negara APBN sudah.
Disiapkan untuk memenuhi seluruh.
Kebutuhan itu. Ini soal.
Keadilan bagi masyarakat DKI.
Dan faktanya ya penerima penerima.
Merasakan kekurangan. Karena apa?
Biaya hidup di DKI.
Berbeda dengan biaya hidup.
Di provinsi lain. Selain substansi.
Yang tadi Anda bicarakan keadilan.
Kemudian masalah teknis lainnya.
Apakah juga ini
Secara administrasi gitu bang, apakah
Secara ketatanegaraan, administrasi bernegara lah.
Ada yang salah dengan
Kebijakan Pak Ahok ini dengan melakukan pergub?
Dan menolak KIP ini.
Ya, saya tidak ingin Bernegara ya.
Hanya menyayangkan ada hak.
Warga DKI ya yang masih.
Membutuhkan ditolak oleh Pak Gubernur.
Pak Gubernurnya merasa bisa memenuhi.
Tapi faktanya masyarakat DKI.
Masih membutuhkan. Makanya.
Sekali lagi inilah.
Fungsi Mas Anies dan Bang Sandi.
Maju di DKI untuk memajukan.
Bahagia warganya. Jadi lebih.
Lagi-lagi lebih ke substansi.
Keadilan bagi semua, terutama.
Masyarakat Jakarta yang ternyata banyak.
Yang belum juga menerima dan menikmati.
Meskipun dua juga nggak apa-apa ya bang ya.
Dapat KJP juga, KIP juga, itu tetap adil.
Untuk masyarakat Jakarta dan adil juga.
Bagi yang membutuhkan masyarakat DKI.
Yang membutuhkan. Tidak ada berlebih, tidak ada.
Kata berlebih untuk orang yang membutuhkan.
Bang Ansi, silakan. Dijawab ini banyak.
Sekali kritiknya nih kemudian tidak mempengaruhi.
Tidak mempedulikan asas keadilan.
Kemudian ekspektasi KJP meleset.
Distribusi tidak baik.
Dan Gerindra juga ternyata berkontribusi banyak.
Untuk bisa menggolkan KJP ini.
Di awal ternyata setelah kita lihat belakang. Pak Ahok itu.
Adalah kader Gerindra, tetapi Pak Ahok.
Kemudian keluar dari Gerindra.
Karena pada saat itu Gerindra.
Jadi ada alasan prinsipil Pak Ahok itu.
Keluar dari Gerindra. Ya, kira-kira.
Seperti itu. Pak Ahok mau.
Pilkada itu tetap dilakukan.
Melalui pemilihan secara langsung.
Jadi itu perlu dicatat juga kenapa.
Pak Ahok keluar dari Gerindra.
Kita kembali ke KJP.
Yang kedua soal alokasi dana.
Ataupun anggaran APBN harus.
Memenuhi prinsip keadilan. Apa itu keadilan?
Keadilan itu versinya banyak.
Robert Nozick bicara lain.
Bicara keadilan yang disebut adil.
Kalau seandainya kita mulai dari garis start.
Yang sama. Jadi semuanya setara.
Yang namanya John Rawls bicara keadilan.
Kita tidak mungkin memulai dari garis start.
Yang sama. Karena kondisinya.
Kalau Budi, ya, orang tuanya mampu.
Hidup di Jakarta.
Yang berasal dari Flores.
Orang tua saya petani dan tidak mampu.
Tidak bisa mendapatkan alokasi anggaran.
Karena itu dalam prinsip fairness.
Ini soal filsafat keadilan.
Perlu ada keberpihakan.
Yang lebih membutuhkan.
Kita tidak bisa.
Dari garis start yang sama.
Berlari dengan anak yang.
Dari pagi sampai malamnya.
Segala sesuatu sudah dipenuhi.
Kalau kita ilustrasikan ini dalam konteks.
Jakarta ini tidak punya masalah dengan anggaran.
Sementara daerah-daerah lain.
Di pelosok Indonesia kawasan timur.
Hari ini kita masih menyaksikan bahwa.
Mereka membutuhkan anggaran untuk pendidikan.
Karena itu kemudian, karena spirit negara.
Seorang Basuki Cahayapurnama.
Dia sadar betul bahwa dana dengan dana.
Ini sudah cukup untuk membangun pendidikan di DKI Jakarta.
Sebaiknya dana ini dipakai.
Untuk saudara-saudara Basuki Cahayapurnama di mana?
Di Maluku Utara, di mana?
Di Papua dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi ada subsidi silang seperti itu.
Ada subsidi silang.
Kalau seandainya kita berpikir.
Dari sisi pembayaran pajak.
Mestinya semua dana yang paling banyak diterima.
Itu adalah warga Jakarta.
Karena apa? Karena warga Jakarta adalah pembayar pajak paling besar.
Kalau kita bicara KJP, Bu Ansi tadi.
Anda mengatakan bahwa Pak Ahok sudah memperhatikan.
Asas keadilan dan Jakarta sudah sangat cukup.
Kalau kita lihat kriteria apa sih?
Yang kemudian membuat seorang pelajar.
Anak sekolah yang tinggal di ibu kota Jakarta menerima KJP?
KJP ini semata-mata ya dialokasikan.
Untuk memenuhi kebutuhan sekolah.
Untuk orang tidak mampu?
Untuk orang tidak mampu.
Tidak boleh di luar itu.
Kalau orang tidak mampu kemudian dapat tambahan dari KIP.
Berupa uang tunai misalnya.
Kalau KJP kan tidak berupa uang tunai.
Berupa bantuan sosial tapi bisa di.
Harus berupa barang kan atau fasilitas.
KIP ini kan berupa uang.
Ini bukannya semakin membantu.
Yang tidak dijelaskan oleh Mas Anies adalah.
KIP itu disebutkan didapat 750 ribu.
Masyarakat kemudian berpikir seolah olah 750 ribu itu tiap bulan.
Padahal ini total selama.
Dan jauh lebih kecil dari alokasi KJP.
Yang diberikan setiap bulan.
Dan sebenarnya yang ingin dilakukan oleh Pak Ahok ini.
Pak Ahok ingin melakukan tertib administrasi.
Sehingga dana KJP ini tidak bisa dicairkan.
Masyarakat Jakarta sempat protes ke Pak Ahok.
Kenapa tidak bisa dicairkan?
Seperti itu, Pak.
Ternyata ya kalau dicairkan mereka bisa menggunakan ini secara salah.
Ada yang ibunya pakai untuk ke salon.
tidak ada hubungannya dengan biaya pendidikan
karena berupa uang maksud anda
Karena berupa uang.
Karena itu sistem ini kemudian dikunci secara rapi.
Dibangun oleh Pak Ahok.
Segala sesuatu ini bisa digunakan dengan sistem auto debit.
Dengan bermitra dengan Bank DKI Jakarta.
Dan hanya bisa digunakan untuk kebutuhan-kebutuhan seragam, buku, biaya sekolah.
Dan semuanya hari ini diaksesnya di mana?
Dan hari ini itu Pak Ahok itu tidak hanya memberikan kepada sekolah negeri.
Bahkan kepada sekolah swasta.
Khusus untuk sekolah-sekolah madrasah dan MTS.
Itu sudah dilakukan.
Komunikasi bahkan MOU.
Dengan Kementerian Agama.
Dan segera akan dialokasikan hal ini.
Nah, ini kan harus bertahap.
Ini harus bertahap.
Jadi kalau dibilang diskriminatif.
Pak Ahok sudah melakukan ini berkomunikasi dengan Kementerian Agama.
Dalam psikologi politik kita ini banyak yang salah.
Orang hanya melihat apa yang dikatakan.
Dan lupa apa yang sudah dilakukan.
Orang hanya respect dan memberikan apresiasi kepada apa yang dijanjikan.
Mereka lupa apa yang sudah diberikan bukti.
Jadi Pak Ahok itu sudah memberikan bukti.
Terkait dengan KIP.
Ini kita juga harus cek.
Mas Anies ini kenapa di reshuffle oleh Presiden Jokowi?
Jangan-jangan karena target ya.
Membereskan KIP ini tidak sesuai target.
Dan terkesan kelihatannya orang ini.
Tidak punya sensitivitas terhadap daerah-daerah.
Miskin di Indonesia.
Hatinya kurang kelihatan.
Terhadap ini sehingga kemudian.
Dan terkesan bekerja hanya untuk memenuhi target.
baik bu hansi
saya akan berikan
Saya akan berikan Bang Andri kesempatan untuk bisa menanggapi Bung Ansi.
Tapi lebih asik kalau nanggapinnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikutnya. Jika menurut Bang Andre tadi Pak Ahok melewatkan prinsip-prinsip keadilan dan dijawab oleh Bung Ansy Lema bahwa dalam prinsip keadilan John Rawls memang semua orang tidak bisa.
Policy untuk bisa membuat semuanya lebih adil dan setara. Itu tadi jawaban dari tim pemenangan Ahok Jarot. Bung Andre.
Ada yang mau Anda tanggapi?
Banyak sekali kemudian.
Sanggahan-sanggahan atau jawaban dari tim?
KJP itu beda dengan Kartu Indonesia Pintar.
Kartu Jakarta Pintar itu.
Yang membagikan adalah kepala sekolah.
Kartu Indonesia Pintar.
Ini fakta dan data.
Kartu Indonesia Pintar menyasar yang itu.
Makanya kenapa Mas Anies sebagai Menteri Pendidikan.
Menginginkan agar DKI menerima kartu Indonesia Pintar.
Karena KJP itu yang membagikan kepala sekolah.
Berdasarkan data dari kepala sekolah.
Anak-anak yang ada di sekolah itu.
Berdasarkan data kepala sekolah.
KIP berdasarkan data BPS.
Mendata siapa anak-anak yang tidak bersekolah.
Anak-anak yang tidak sekolah.
Makanya Mas Anies sebagai Menteri Pendidikan menginginkan.
Yang tidak bersekolah bisa bersekolah.
Tidak bisa mengakses karena mereka tidak bersekolah.
KJP ini hanya bisa diakses dengan anak yang bersekolah.
Dibagikan oleh kepala sekolah.
Yang kedua saya ingin menjawab soal.
Pendistribusian Mas Anies sebagai Menteri Pendidikan.
Kita harus sampaikan kepada publik informasi yang utuh.
Azas manfaat Kartu Indonesia Pintar itu tahun 2015 sudah di.
Sudah bisa dirasakan oleh masyarakat.
Oleh anak sekolah yang membutuhkan.
Hanya kartunya belum sampai waktu itu.
Tapi azas manfaatnya atau uangnya sudah bisa dirasakan.
Oleh masyarakat yang membutuhkan.
kartunya memang baru tujuh belas juta terdistribusi
Belum bisa karena belum selesai dicetak.
Dan Tapi manfaatnya sudah bisa dicapai.
sudah bisa dicetak
Lalu perintahnya adalah harus berdasarkan data BPS.
Nah, data BPS itu terlambat keluar.
Baru awal 2016 keluar.
Ini fakta yang menyulitkan Mas Anies sebagai Menteri Pendidikan.
Mendistribusikan kartu itu.
Tapi azas manfaatnya sudah dirasakan oleh masyarakat yang membutuhkan.
pelajar yang membutuhkan itu dua ribu lima belas
Jadi tidak relevan kalau Mas Anies di reshuffle.
Karena Kartu Indonesia Pintar.
Mungkin Pak Presiden Jokowi yang lebih pantas menjawab.
Dan kita sampai sekarang belum pernah mendengar.
Apa alasan Pak Jokowi mereshuffle Mas Anies?
Dan dari segi jawaban substansi ataupun prosedur logistik.
Bagaimana Anies Baswedan mengelola Kartu Indonesia Pintar ini?
Semuanya terjawab sudah dan semua itu sukses.
Dan manfaatnya bisa dirasakan.
Ini perlu yang diingat sekali lagi.
Kartu Indonesia Pintar yang diinginkan oleh Mas Anies masuk Jakarta.
Kenapa bisa begitu, Bang? Kenapa bisa begitu?
Karena kartu Jakarta.
Akses atau datanya yang salah atau ada diskriminasi lagi?
Jadi karena kartu Jakarta Pintar ini bisa diakses.
Dan didistribusikan oleh kepala sekolah.
Jadi tidak mengcover anak-anak yang tidak bisa bersekolah.
Jadi ini dua kacamata yang berbeda.
Sehingga Mas Anies waktu jadi Menteri Pendidikan menginginkan hal ini.
Jadi supaya terang benderang ya.
Kita harus bicara fakta, data, dan kenyataan, bukan pencitraan.
Oke, saya akan ke Bung Jimmy dulu.
Kalau kita lagi, ini kemudian kita tarik lagi ke atas ini.
Sebelum saya akan ke Bung Jimmy untuk bertanya mengenai
Bagaimana evaluasi kartu Jakarta Pintar dan juga kartu Indonesia Pintar juga.
Karena kemudian banyak orang yang menyanding nyandingkan.
Saya punya data yang akan saya minta produser saya untuk menampilkan di belakang mungkin.
Bagaimana data perbandingan antara kartu Jakarta Pintar dan kartu Indonesia Pintar.
Ini kalau kita lihat ya di belakang saya.
Ini per bulan untuk kartu Jakarta Pintar SD 210.000, SMP 260.000, SMA 375.000.
Untuk kartu Indonesia Pintar ini per tahun.
Kelihatannya lebih besar, tapi ini per tahun.
Satu tahunnya 450 ribu, SMP 750 ribu, SMA 1 juta.
Apa namanya kemudian yang menjadi perbandingan antara KJP dan KIP.
Dari segi kuantitas uang yang kemudian diberikan.
Kalau evaluasi Anda, Bung Jimmy, kalau dari segi distribusi,
Kemudian ketermanfaatan kedua kartu ini.
Ini kan sudah berjalan, KIP sudah berjalan 1,5 tahun mungkin ya Bang ya.
Bang Andreas sudah berjalan 1,5 tahun seiring dengan pemerintahan Presiden Jokowi.
KJP lebih lama lagi. Evaluasi Anda gimana, Bung Jimmy?
ya lihat aja dari angka itu ya sd rp dua ratus sepuluh smp rp dua ratus enam puluh sma rp dua ratus enam puluh sma rp tiga ratus tujuh puluh lima
Per bulan. Ya, KIP 450 ribu.
Nggak ada apa-apanya kan KIP? Nggak ada apa-apanya dari jumlah.
Satu bulan loh. Jadi satu tahun sudah berapa itu? 2 juta.
Ini satu tahun 450 ribu.
Ya, kalau ditambah ke situ, saya katakan ditambah 450 ribu nih, tambah nih.
Sampai 40 ribu oleh DKI, nggak ada masalah saya pikir dari segi one.
Jadi saya pikir.
Nggak ada masalah ditambah KIP dan KJP maksudnya?
Ya, enggak, maksudnya.
DKI mungkin bisa menambah lagi 400 ribu, jadi 50 ribu yang dari sini nih dipindahkan.
Saya mau katakan, saya bisa terima kenapa nggak ditambahkan ke KJP.
Selain karena itu udah double ya, karena itu terlalu kecil kok masukinnya.
Itu satu, saya melihat itu.
Yang paling penting di pendidikan Jakarta, di seluruh Indonesia kalau kacamata saya.
Bukan hanya sekedar akses pendidikan, bukan akses pendidikan.
Itu yang harus dilihat.
Jadi ada kualitas sekolah. Kita bisa bicara tentang guru.
Nggak pernah bicara tentang guru.
Guru yang di Jakarta sudah dapat hampir rata-rata 5 juta dan sebagainya.
Ini akses, ini kualitas pendidikan yang harus dibicarakan.
Pak Anies gak bicara tentang kualitas pendidikan, bicara persoalan 450 ribu perak.
Kalau kita bicara ini, kita kan bicara dua kartu yang kemudian bisa terdistribusi.
Dan Bang Andre tadi mengatakan KJP banyak yang belum terdistribusi.
Tidak, hasil penelitian teman-teman di ICW kira-kira waktu Pak Ahok masih wakil gubernur.
Tahu, tapi kalau KJP itu silakan periksa apa namanya penelitian teman-teman di ICW kira-kira tahun.
Kartu Indonesia Pintar itu 1,5 tahun sudah berjalan. Anda melihatnya seperti
Ini yang dari KJP yang dikasih.
Waktu itu. Itu nggak sampai. Kalau Kartu Indonesia Pintar untuk seluruh Indonesia, Anda kan juga koalisi dari koalisi pendidikan.
Saya tidak terlalu tahu laporannya kan, kalau tidak salah data saya nggak tahu tahun berapa ini.
Mungkin tahun kemarin atau kan yang mau ditarget kartu Indonesia itu 15,3.
Lima juta perkiraannya itu orang anak miskin. Tapi kalau
Pak Anies sendiri sudah mengklaim sudah membagikan secara fisik kepada 19.
Juta. Nggak tahu datanya berbeda kalau begitu.
Tapi saya pikir saya mungkin berbeda pandangan ya. Saya sengaja untuk memberikan berbeda pandangan.
Pandangan saya itu tidak hanya, saya garis, bukan akses bantuan KIP dan KJP tidak penting.
Perlu, perlu buat saya, perlu, cukup. Tapi jangan berhenti di situ.
Kalau berhenti di situ, saya yakin seyakin-yakinnya anak miskin tetap gagal.
Secara teoritis bisa dijelaskan. Jadi bukan.
Secara teoritis bisa jelaskan. Bukan permasalahan uang.
Bukan persoalan kualitas di sekolah, bagaimana menghadapi anak-anak yang miskin.
Bagaimana anak-anak yang miskin? Berbeda tadi dijelaskan.
Anak-anak miskin itu berbeda. Di rumah nggak biasa lihat TV kok.
Iya, ya, baik.
Nah itu yang nggak dibahas, bahwa Pak Anies kayak atau termasuk dengan sangat menyesal dengan Pak Anies, Pak Ahok, Pak siapa lagi.
Tidak. Jadi masyarakat mau lihat nih, sekarang masyarakat mau lihat nih.
Jangan diasumsikan bahwa pendidikan di Indonesia ini sudah berjalan dengan baik. Jangan diasumsikan seperti itu.
Diasumsikannya ada yang nggak beres. Oke, melalui dengan akses tadi itu. Tadi saya bilang, saya ulang, bukan tidak penting, penting.
Tapi jangan berhenti di situ. Saya punya kesan berhenti di sini. Ribut-ribut itu hanya untuk gitu. Lain juga 450 ribu perak gitu di Jakarta nggak ada.
jadi tidak terlalu susah sih perdebatannya menurut anda ya
Perdebatannya jangan berhenti di situ. Perdebatan di kualitas, kualitas pendidikan.
Mari kita bicarakan bagaimana pendidikan kualitas di Jakarta itu yang penting.
Kenapa mempersoalkan KIP yang tidak substansi tadi?
Supaya diketahui, ini data ya. Kenapa kartu Indonesia Pintar itu dibutuhkan?
Ada 35% anak.
Ini data BPS. Ini data tahun berapa ini?
Jangan-jangan manipulasi.
Silakan. Data BPS April 2016.
Harus diketahui Mas ya, anggaran pendidikan DKI ini 40 kali lebih besar dari anggaran pendidikan Papua.
Angka anak bersekolah.
Di Kepulauan Seribu saja.
Jauh lebih rendah daripada di Nabire maupun daerah-daerah lain di Papua.
Singkat kata, dengan anggaran yang besar, kemudian pengelolaan pendidikan di Jakarta tidak substansi menurut.
Atau tidak mencapai sasaran yang dituju.
Betul, ini data BPS April 2016.
Saya bicara data.
BPS itu adalah pemerintah pusat.
Jadi bukan pencitraan, bukan data abal-abal.
Silahkan dijawab, Mas.
Jadi pemerintah nasional maupun pemerintah daerah itu punya program wajib belajar.
Dan wajib belajar itu mulai dari SD, SMP, minimal sampai SMA.
Syukur kalau kemudian bisa ditingkatkan lagi melalui alokasi anggaran yang cukup berpihak kepada kaum miskin.
Jadi kalau dibilang data seperti itu, itu harus dicek kebenarannya lagi.
DKI ini tercatat sebagai daerah yang angka putus sekolahnya itu paling rendah.
Dulu dibilang yang paling rendah putus sekolahnya itu adalah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tahu berapa angka putus sekolah di DKI sekarang?
Datanya dari mana, Mas?
Ini ada data yang kemudian nanti akan kita.
Ya boleh kita compare.
Kita compare, kita olah bersama-sama.
Tapi kita akan bicara mengenai substansi.
Lagi-lagi kita akan bicara Bung Ansi, kita lagi-lagi bicara.
Kalau bicara soal peningkatan kualitas, ya, kualitas guru, bicara pendidikan.
Pendidikan ini multidimensional pendekatannya.
Ya, jadi bukan.
Sekedar memberikan akses kepada pendidikan.
Betul seperti kata Pak Jimmy tadi.
Tetapi juga memberikan kualitas kan begitu.
Dan kualitas ini antara lain yang disasar itu adalah juga para guru.
Guru yang baik.
Dan APBDP perubahan ini ditingkatkan lagi.
Ada sekitar 4 T lagi dialokasikan untuk pendidikan.
Satu persen berarti sudah di atas itu.
Bahkan kepada para guru, ya.
Ini sudah diberikan salary yang di atas rata-rata.
Dibandingkan dengan provinsi-provinsi lain.
Yang pasti kan begini.
Pak Ahok itu tidak pernah ya.
Melakukan proses budgeting atau penganggaran.
Yang sampai angkanya itu lebihnya 23 T.
Nah, itu Mas Anies itu kemarin ketika buat anggaran.
Begitu Bu.
Sri Mulyani periksa.
Yang tunjangan buat para guru itu.
Itu bisa kelebihannya 23 T.
Ini berbahaya kalau pejabat seperti ini.
Ini disukai oleh orang-orang yang kemudian ingin menggarong negara ini. Enggak, kita.
Kita kembali bicara.
Soal integritas. Baik, kita akan
kita akan bicara mengenai rekam jejak di sesi berikutnya
Itu bahaya itu.
Kemudian Pak Anies kemudian memberikan solusi sebenarnya.
Untuk bagaimana sih masyarakat Jakarta.
Terutama para pelajar.
Pak Alex sudah bilang 450 kalau ditambahkan ini.
Saya ingin jelaskan.
Undangnya itu semana.
Kartu Indonesia Pintar itu.
Boleh saya kasih kesempatan.
Kartu Indonesia Pintar itu beda dengan kartu Jakarta Pintar.
Kartu Jakarta Pintar itu yang membagikan kepala sekolah.
Bagi anak anak yang sudah bersekolah.
Kartu Indonesia Pintar itu.
Mas harus berpikir bagi anak-anak yang kerjanya masih mengais-ngais sampah.
Jadi orang tua anak ini belum masuk di sistem sekolah.
Nah, itu bedanya.
Ini data BPS yang diumumkan April 2016.
Jadi kartu itu seharusnya saling melengkapi.
Karena beda sekali gitu.
Jadi kartu Jakarta Pintar.
Kartu Jakarta Pintar hanya dibagikan oleh kepala sekolah.
Berdasarkan data kepala sekolah.
Kepala sekolah yang membagikan kepada pelajarnya.
Kartu Indonesia Pintar.
Bagi anak-anak yang mengais sampah.
Jadi tukang ngamen, bagaimana mereka bisa masuk sekolah?
Maka itulah tujuan Anies Baswedan sebagai Menteri Pendidikan.
Memastikan anak-anak yang tidak bersekolah di DKI itu bisa mendapatkan akses pendidikan.
Itu yang berbeda dengan Pak Ahok.
Hari ini kami mengumumkan dua mantan komisioner KPK.
Bambang Wijoyanto dan Anan Pandu.
Menjadi tim sukses Anies dan Sandi.
Itu menunjukkan integritas Anies jelas.
Daripada petahana yang bermasalah, sumber waras, tidak jelas.
Lalu ya reklamasi tidak jelas.
Ini kalau bicara integritas.
Oke, nanti kita akan bicara rekam jejak masing-masing calon di.
Tim sukses Anies ada dua komisioner KPK. Baik, kita akan jeda sejenak, kami akan segera.
Pak Ahok itu penerima Bung Hatta.
Untuk perbincangan kita pada malam hari ini, saya akan ke Bung Jimmy. Bung Jimmy.
Kalau kita untuk menengahi bagaimana perdebatan dua ini kan memang secara ide.
Secara gagasan, secara sistem memang sudah.
Secara melihat keadilan saja masing masing sudah berbeda.
Bagaimana kemudian warga Jakarta harus melihat bagaimana cara pemimpin mengelola pendidikan.
Terutama dengan bantuan.
Bantuan sosial.
Atau bantuan sosial di bidang pendidikan ini.
Seperti apa yang kemudian dibutuhkan oleh masyarakat Jakarta sih sebenarnya?
Tadi sebenarnya saya coba memenengahkan dengan tadi.
Kita bicara bicara seperti hanya itu aja.
Tidak bisa kita bicara kualitas sebenarnya.
Itu tapi ya itu yang saya pikir jalan menengahnya.
Untuk bantuan sosial sendiri.
Yang paling penting apa yang diterima oleh masyarakat Jakarta?
Apakah subsidi uang, apakah subsidi barang?
Ataukah beasiswa?
Ya, kan subsidi yang dikasih sekarang misalnya ambil KJP atau KIP tadi.
Tapi kemudian yang KJP itu kan untuk bantuan misalnya beli buku dan sebagainya.
Dan termasuk memikirkan transport.
Itu di dalamnya itu.
Itu buat saya tepat.
Tidak salah gitu ya.
Tapi saya katakan lagi tadi.
Untuk mengingatkan pada masyarakat.
Bahwa saya mengatakan kepada masyarakat yang paling penting itu sebenarnya.
Kenapa asumsi saya kualitas pendidikan kita tidak terlalu sebagian.
Untuk lebih jelas mungkin orang tidak suka ya.
Tapi untuk melihat gambaran saja.
Bukan perbandingan tanda kutip ya.
Misalnya ambil negara yang kecil.
Walaupun kecil sekali Finlandia.
Orang bicara pendidikan pasti tidak bisa tidak akan melihat Finlandia.
Lalu orang akan bilang itu negara kecil.
Ya, dengan.
Tapi saya mau memperlihatkan ini loh cara untuk membuat pendidikan itu berkualitas.
Itu yang mesti yang saya pikir yang dibahas.
Dengan uang yang seperti ini tentu saja.
Tentu saja lagi-lagi saya bilang penting.
Nah, kaitannya dengan tadi saya pikir bicara kesetaraan.
Di dalam pendidikan juga harus membicarakan tentang kesetaraan.
Hasil penelitian-penelitian, memang belum banyak penelitian di Indonesia.
Tapi kalau di Eropa, misalnya Prancis dan sebagainya, Amerika dan sebagainya itu.
Sudah jelas ada ketidakadilan di dalam pendidikan.
Maksudnya bagaimana? Tadi sudah arahkan.
Kalau anak miskin dan anak orang kelas menengah disatukan di satu sekolah itu.
Kalau tidak ada treat perlakuan yang lain pada anak itu pasti gagal dia.
Itu pasti gagal. Itu yang harus mesti dilihat ya.
Dan bantuan sosial, kita kembali ke bantuan sosial di bidang pendidikan.
Memang apa yang kemudian dilakukan oleh negara melalui KIP dan apa yang dilakukan oleh Pak Ahok oleh KJP Kombinasi. Itu tugas negara.
Yang baik. Itu harus negara harus menambahkan.
Negara. Ada KIP, ada KJP, dan saya memperkirakan dari tadi sudah saya memperkirakan.
Itu jumlah baik dari KIP maupun KJP akan terus mungkin bertambah.
Akan bertambah, kalau nggak bertambah nggak ada gunanya.
Yang terakhir saya akan kasih kesempatan Bung Ansi, kemudian Bung Andrik.
Yang terakhir pertanyaan saya yang membuat saya penasaran sebenarnya.
Dengan Pak Ahok menolak KIP masuk ke DKI Jakarta, ini bukannya suatu bentuk quote unquote pembangkangan atau mungkin melawan kebijakan pemerintah pusat seperti itu, Bang?
Tidak, kan tadi sudah kita jelaskan soal konsep keadilannya John Rawls dan Robert Nozick tadi.
Secara administrasi kenegaraan?
Tidak ada. Tidak ada yang disalahkan.
Justru karena Pak Ahok punya care, kepedulian.
Makanya dia ingin berbagi, dia melakukan share.
Jadi care dan ingin share kepada daerah lain.
Karena apa? Karena masalah anggaran itu tidak menjadi masalah di DKI Jakarta.
Yang berikut soal mekanisme dalam KJP ini.
Dahulu ya biasanya berdasarkan pengantar dari RT RW.
Tetapi dalam kenyataannya RT dan RW ini kerap kali tidak terlalu teliti, cermat dan seksama untuk menentukan siapa yang harus menerima KJP ini.
Salah kalau dikatakan yang menerima KJP ini.
Tidak berasal dari kaum miskin.
Kaum miskin ini juga yang menjadi prioritas.
Karena mereka sasarannya.
Ini yang disebut dengan affirmative policy.
Kebijakan yang berpihak.
Karena ya RT dan RW kurang cermat melakukan proses katakanlah seleksi.
Kemudian kepala-kepala sekolah ini, masing-masing sekolah ini dikontrol secara ekstra ketat.
Dan kemudian mereka yang antara lain mencatat satu persatu kira-kira, terutama mereka yang miskin.
yang harus diprioritaskan oleh mereka
Harus diprioritaskan untuk mendapatkan KJP ini. Bagaimana dengan yang
Baru kemudian ini mendapatkan rekomendasi.
yang tidak sekolah juga banyak
Dan terbaik di Indonesia.
Ya, kira-kira seperti itu.
Jadi kalau hari ini Pak Ahok mengatakan kami bisa jalan dengan KJP.
Sebenarnya Pak Ahok itu ingin peduli kepada pendidikan di Nabire, pendidikan di Flores, pendidikan di.
Jika Basuki Cahayapurnama kembali menjadi gubernur tidak akan lagi memakai KIP.
Tetap memakai KJP.
Iya, karena dana alokasi umum ya itu setiap tahun juga dianggarkan untuk DKI Jakarta.
Tetapi DKI punya APBD yang cukup dan daripada mubasir kemudian ini dialokasikan.
Soal integritas tadi, Pak Ahok ini penerima Bung Hatta Anti Corruption Award bersama dengan Ibu Tri Rismaharini dan Joko Widodo.
Baik, Bu Ansy, saya akan beri kesempatan Bu Andre.
Terakhir dari Anda, apakah jika Anies Baswedan menjadi gubernur tetap KIP akan dipaksakan atau mungkin akan diintegrasikan dengan sistem di
DKI sekarang? Jadi begini. Singkat saja, Bung Andre.
Pertama, saya harus jelaskan ya. KJP itu akan kami tingkatkan anggarannya.
Kalau Mas Anies jadi gubernur.
Yang kedua, kami akan menerima KIP.
Karena apa? Kartu Indonesia Pintar itu adalah untuk membantu anak yang tidak bersekolah, Mas.
Kalau kartu Jakarta Pintar itu adalah membantu anak miskin yang sudah bersekolah.
Jadi ini dua hal yang berbeda.
Anak DKI yang bersekolah.
Satu lagi, di data pokok pendidikan, ya, Kementerian Pendidikan tahun 2015, Desember 2015.
itu ada delapan belas empat ratus tujuh puluh tujuh kelas
Kelas dan ruang penunjang kelas yang rusak ringan.
Itu di DKI ya?
Jadi intinya dengan anggaran yang besar itu belum bisa Anda bayangkan.
Kali lipat anggaran DKI ini lebih besar dari Papua.
Tapi sekali lagi Nabire, Timika ya, dan Merauke jauh lebih tinggi angka partisipasi murni SMA-nya daripada Kepulauan Seribu.
Terima kasih. Fakta dan data.
Nanti kita akan lanjutkan diskusi ini di warung kopi depan.
Kalau integritas ya. Kita akan bicara.
Tim sukses Anies Sandi adalah komisioner KPK.
Dan bisa salah sampai 23 T.
Ibu Sri Mulyani katakan itu.
Baik, kita akan bahas nanti bagaimana alokasi-alokasi dana lagi dan juga perbincangan mengenai rekam jejak di diskusi yang lainnya.
Terima kasih Bung Ansi, terima kasih Bang Jimmy, terima kasih Bang Andre atas perbincangan yang hangat malam hari ini.
Boleh salaman satu sama lain, Bapak-bapak silakan.